Saudara, polisi mengidentifikasi 12 jenazah korban kecelakaan maut di kilometer 58 Tol Jakarta Cikampek.
Polisi menyebut sopir Grand Max bekerja melewati batas hingga terjadi kecelakaan maut.
Polisi menyebut kecelakaan maut KM 58 Tol Jakarta Cikampek Karawang disebabkan pengemudi yang kelelahan.
Hingga mengakibatkan hilangnya kesadaran sesaat atau microsleep.
Berdasarkan penyelidikan dan keterangan saksi, diketahui intensitas sopir saat momen mudik Lebaran sangat tinggi.
Sopir diketahui berkendara Jakarta-Ciamis Jakarta sejak 5 hingga 8 April atau 4 hari dan kurang istirahat.
Rekor perjalanan dari pengemudi ini sungguh sangat melelahkan sejak tanggal 5 Ciamis, Jakarta, Jakarta, Ciamis sampai dengan tanggal 8.
Sehingga pengemudi tersebut mengalami kelelahan.
Yang mengakibatkan microsleep atau mengantuk.
Polisi telah selesai mengidentifikasi 12 korban kecelakaan maut di kilometer 58 Tol Jakarta Cikampek.
Dari 12 korban, 7 berjenis kelamin laki-laki dan 4 jenazah perempuan.
Mayoritas korban berasal dari Ciamis, Jawa Barat.
Satu di antara jenazah berusia 10 tahun asal Depok, Jawa Barat.
Jenazah korban kecelakaan lalu lintas tol Jakarta Cikampek.
Kilometer 58 yang terdiri dari 7 jenazah berjenis kelamin laki-laki dan 5 jenazah berjenis kelamin perempuan.
Terdiri dari 7 laki-laki dan 4 perempuan yang telah dipindahkan ke Rumah Sakit Bhayangkara tingkat 1 Pusdokes Polri.
Pada hari Rabu 10 April 2022.
Dan telah dilaksanakan pemeriksaan lanjutan termasuk pemeriksaan DNA.
Di bidang laboratorium, yaitu di DNA Rolep Dokes Pusdokes Polri.
PT Jasa Raharja memastikan untuk memberikan santunan sebesar 50 juta rupiah untuk setiap ahli waris.
Santunan itu resmi disalurkan Jasa Raharja setelah proses identifikasi para korban.
Oleh tim DVI Mabes Polri selesai dan jenazah diserahkan kepada keluarga.
Kedatangan 9 jenazah disambut kesedihan keluarga korban saat tiba di rumah duka.
Dusun Karanganyar, Ciamis, Jawa Barat.
Kami siap menyambut rombongan yang mengantar jenazah dan informasi yang kami dapatkan.
Malam ini juga langsung dimakamkan.
Jadi memang proses identifikasinya makan waktu.
Walaupun di awal-awal terjadinya kecelakaan.
Para pihak keluarga kami sudah hadirkan langsung ke rumah sakit untuk diambil sampel DNA-nya. Dan
Karena itu butuh proses. Hari ini baru menyatakan selesai proses identifikasi.
Dan para korban langsung diantarkan ke alamat.
Kecelakaan maut di KM 58 Tol Cikampek, Karawang Timur terjadi Senin 8 April lalu.
Kecelakaan melibatkan 3 kendaraan.
Mobil Grand Max dari arah Jakarta tiba-tiba oleng ke jalur kontraflow dan menabrak bus.
Hal ini membuat mobil Terios yang berada di belakang bus ikut menabrak.
Grand Max dan Terios langsung terbakar.
Kejadian itu mengakibatkan semua penumpang Grand Max yang berjumlah 12

Mereka menumpang Grand Max yang merupakan travel gelap yang tidak berizin atau ilegal.
Sang sopir diketahui berkendara 4 hari berturut-turut sehingga kelelahan dan menyebabkan kecelakaan.
Tim Liputan Kompas TV.